Siap menyambut pemimpin baru. Menyajikan live report dari New York, Amerika Serikat dengan akses langsung ke CNN Internasional. That when the president gives the order, it must be followed. Were very upset with what she had to say. Saksikan program spesial.